Pemerintah akan meluncurkan kartu prakerja pada awal 2020.
Hal ini diungkapkan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy pada Kamis pagi.
Muhajir memperkirakan ada 10 juta orang yang membutuhkan kartu ini.
Namun target yang disasar baru 2 juta orang.
Nantinya akan ada kuota yang ditetapkan di setiap provinsi.
Menurut Muhajir, Kartu Prakerja merupakan program pemerintah untuk membantu warga yang belum bekerja namun ingin mengikuti pelatihan pekerjaan.
Kartu ini digunakan sebagai penunjang biaya operasional warga.
Dan tentu saja diprioritaskan mereka yang memang siap untuk memasuki dunia kerja.
Tetapi belum memiliki keterampilan yang dibutuhkan.
Dia nanti bisa memilih tempat-tempat pelatihan.
Tidak harus balai latihan, tapi juga latihan-latihan yang dibuka oleh lembaga swasta.
Dan nanti biayanya bisa ditanggung oleh negara, oleh pemerintah melalui kartu prakerja itu.
Saat rapat kerja.
Dengan Komisi 9 DPR pada Rabu 20 November.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia menyatakan.
Pemerintah akan menggelontorkan insentif sebesar 3,65 juta hingga 7,65 juta rupiah per kepala.
Untuk peserta program Kartu Prakerja.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Insentif tersebut diberikan kepada peserta untuk membiayai empat hal.
Pertama ialah biaya pelatihan sebesar 3 hingga 7 juta rupiah.
Besarnya biaya tergantung jenis pelatihan yang diikuti.
Pemerintah memberikan subsidi hingga Rp900.000.
Biaya ini dikeluarkan berdasarkan kebutuhan perusahaan.
Pemerintah juga akan memberikan insentif pasca pelatihan.
Uang sebesar Rp500.000 diberikan untuk persiapan melamar pekerjaan.
Terakhir, pemerintah juga memberikan biaya pengisian survei.
Survei pekerjaan akan dilakukan tiga kali dengan masing-masing senilai Rp50.000.
Kartu Prakerja ini telah dibahas beberapa kali oleh Presiden Joko Widodo dan jajarannya.
Dalam ratas pada 12 November lalu.
Presiden mengingatkan 58% tenaga kerja Indonesia berpendidikan sekolah menengah pertama atau kurang.
Oleh karena itu, reformasi harus dimulai di hulu dengan pembenahan sistem pendidikan dan pelatihan vokasi.
Selain para pencari kerja, korban PHK juga perlu diberikan yang ingin meningkatkan keterampilannya.
Kartu Prakerja merupakan salah satu janji Jokowi ketika kampanye Pilpres 2019.
Untuk memenuhi janjinya ini, pemerintah akan menggelontorkan anggaran hingga 10 triliun rupiah dari APBN 2020.